Ini juga ternyata ada yang tidak kalah, di mana untuk lebih memperkenalkan budaya Indonesia.
Khususnya Betawi, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan DKI Jakarta.
Menyediakan wisata seni budaya Indonesia bagi para tamu Asian Games 2008.
Nah, pada Minggu 26 Agustus, itu bertepatan hari ini.
Sejumlah atlet Asian Games dan ofisial akan diajak wisata budaya Betawi ke Setu Babakan di Jakarta Selatan.
Wah, ini saatnya menyantap dodol nih.
Betul sekali, dan kita akan lihat bagaimana keseruan di sana sudah bergabung dengan kami.
Adalah korespondensi Indonesia Miladia Rahma.
Selamat pagi Mila, apa saja kemudian agenda yang akan dilakukan para atlet dan juga official Asian Games kali ini?
Dan bagaimana kemudian pengamanan di Setu Babakan pagi ini?
Ya, selamat pagi Dea, selamat pagi Iqbal.
Memang suasana di Setu Babakan di Jakarta Selatan hari ini sedikit berbeda ya dibandingkan biasanya.
Mungkin kalau weekend biasanya memang ramai orang-orang berolahraga.
Tapi hari ini Anda bisa melihat di belakang saya, Iqbal.
Sudah ada satu buah panggung, di sini nanti akan ada perwakilan baik dari atlet maupun official peserta Asian Games.
Yang akan hadir rencananya pada pagi hari ini sekitar pukul 9 begitu ya.
Untuk menyaksikan atraksi budaya Betawi.
Nah, kira-kira apa ya atraksinya?
Nah ini dia, lihat deh adik-adiknya cantik banget ya kan.
Adik-adik ini nanti akan menarikan tari khas Betawi.
Judul tarinya adalah Setu Babakan dan jumlahnya ini luar biasa.
Akan ada 1.000 orang penari, anak-anak ini dari RPTRA di seluruh DKI Jakarta yang akan menunjukkan atraksi mereka.
Tentu saja ini akan menjadi sebuah tampilan yang akan menarik perhatian.
Akan menunjukkan bagaimana kemudian budaya Betawi itu.
Tidak hanya tari-tarian saja yang akan dilakukan oleh 1.000 anak.
Tapi nanti akan ada juga ondel-ondel, ada juga atraksi palang pintu, marawis, gambang kromong, dan juga tanjidor.
Jadi ini luar biasa. Acara juga masih akan berlangsung sampai dengan sore hari nanti, akan ada dua sesi.
Sesi yang pertama pagi dari pukul 9 sampai pukul 1, kemudian sesi kedua ini dari pukul 3 sampai dengan pukul 5 sore.
Dan kabarnya teman-teman akan ada sekitar 20 bis dari peserta Asian Games ya.
Dalam hal ini adalah atlet dan juga ofisial yang akan datang ke sini dan menyaksikan bagaimana.
Suasana dan juga atraksi Betawi yang akan ditampilkan di depan mereka nantinya.
Seperti apa keseruannya tentu saja nanti kita akan pantau bersama.

Artinya masyarakat juga boleh bergabung untuk melihat bagaimana keseruan ini.
Kabarnya sih estimasinya dari UPK perkumpulan atau perkampungan budaya Betawi ini mengatakan.
Mungkin bisa sampai 10.000 orang yang bisa menyaksikan bagaimana serunya atraksi Betawi yang ada di sini.
Apakah betul angkanya akan sebesar itu atau mungkin animo masyarakat juga akan tidak terlalu

begitu kita akan lihat bersama seperti apa
Kita akan lihat bersama seperti apa.
Tapi yang juga menarik, saya belum dapat konfirmasi teman-teman, tapi di sebelah kiri saya ini ada perahu naga ya.
Apakah ini mungkin juga akan menjadi bagian dari atraksi? Kita akan tunggu bersama.
Tapi tampaknya kalaupun ini nanti menjadi bagian dari atraksi tentu akan menjadi sangat menarik.
Nanti kita akan lihat bersama ya.
Untuk sementara itu teman-teman yang bisa saya kabarkan, kita akan pantau ya.
Bagaimana keseruan di Setu Babakan pada hari Minggu ini.
Mudah-mudahan sih ini bisa menjadi sebuah hal yang apa ya, sidebar lah ya.
Atlet-atlet sudah lelah kemudian bertanding dan bisa melihat bagaimana keindahan dan keragaman budaya Indonesia.
Terutama Betawi dalam hal ini di Setu Babakan.
Kembali ke studio, teman-teman.
Baik Mila, menarik sekali. Tentunya kami tunggu informasi selanjutnya dari Anda terkait dengan acara yang ada di sana.
Miladia Rahma langsung dari kawasan Situbabakan, Jakarta Selatan.